Sidang dugaan korupsi proyek KTP elektronik kembali digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Kamis pagi.
Agenda sidang ke-10 ini mendengarkan keterangan saksi.
Enam saksi dari jaksa penuntut umum dihadirkan dalam persidangan dengan terdakwa Irman dan Sugiharto.
Enam saksi itu terdiri atas Nurman, anggota konsorsium PT Telkom.
Derajat Wisnu selaku Ketua Panitia Pengadaan Barang dan Jasa Kementerian Dalam Negeri.
Yuniarto, Direktur Produksi, Adres Ginting dari Konsorsium PNNI.
Johannes Tanjaya, Direktur Perusahaan IT PT Java Trade Utama.
Dan Jimmy Iskandar dari perusahaan yang sama.
Dalam dakwaan, keenam saksi ini disebut tim Fatmawati.
Atau orang yang kerap melakukan rapat perencanaan proyek KTP elektronik di Ruko Grahamas Fatmawati, Jakarta.
Milik tersangka Andi Narogong.
Saksi Johannes menyatakan rapat yang diikuti sejumlah vendor.
Terdakwa Sugiharto serta tim dari Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Dilakukan secara intens.
Selama setahun sebelum anggaran proyek KTP elektronik diterbitkan dan didanai oleh Andi Narogong.

Mengenai nanti Andi.
Usahanya.
Hardware-nya ada pakai produk HP, gitu. Software.
Kalau untuk pengertian kami, saya suruh memperkenalkan misi program seperti ini. Ya kami tindak lanjuti, Pak. Terus saya minta waktu dan tempat untuk kami bisa memfollow tugas ini. Akhirnya dari terus Pak Andi memberikan tempat buat kami di Ruko Fatmawati.
Seorang saksi mengungkapkan aliran dana ke Ketua DPR Setya Novanto.
Dalam dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik mulai terungkap.
Jaksa penuntut KPK menyelisik proses perencanaan proyek KTP elektronik.
Hingga proses lelang yang akhirnya dimenangkan tiga konsorsium.
Yaitu PNRI, Murakabi Sejahtera, dan Astra Gravira.
Dalam persidangan terungkap adanya perintah untuk memenangkan tiga konsorsium tersebut.
Oleh terdakwa Irman sebagai Dirjen Kependudukan dan Catatan Sipil.
Selain itu, saksi Johannes Tanjaya dari PT Java Trade Utama menyatakan.
Dalam rapat rapat yang digelar di Ruko Fatmawati setahun sebelum proses lelang berlangsung.
Ada instruksi untuk memuluskan perusahaan Hewlett Packard sebagai penyedia perangkat keras.
Selain itu juga Oracle untuk penyedia perangkat lunak dan produk L1.
Dari PT Biomorf pimpinan Johannes Marliem untuk teknologi sidik jari.
Dalam persidangan, saksi Johannes Tanjaya juga membenarkan.
Adanya aliran dana ke kantong anggota DPR, di antaranya ke Setya Novanto.
Yang menggunakan anggaran negara sebesar 5,9 triliun.
Rupiah. Kemudian apakah saksi pernah mendapatkan informasi dari Bobi?
Jimmy Iskandar ya.
Di sini ada SN Group. Coba saksi ingat.
Pernah menyebutkan di situ proyek EKTP SN Group.
Yang kami terima bukan grup SN.
Yang saya tahu SN itu apa? SN.
Itu ya mau tidak mau Setya Novanto.
Seperti itu ya.
Sebelumnya, Ketua DPR Setya Novanto membantah keterlibatan.
Dirinya dalam kasus dugaan korupsi IKTP.
Saat menjadi saksi dalam sidang kasus IKTP pada 6 April lalu,
Novanto tidak mengetahui apa pun terkait pembagian uang kepada sejumlah anggota DPR.
Ada juga pertemuan antara saudara dengan Andi Agustinus.
Itu ruang kerja saudara?
Di lantai 1203 ruang kerja saya.
Nah, itu ada pertemuan antara saudara dengan Andi Narogong itu.
Khusus membicara masalah mengkoordinasikan dengan pimpinan fraksi lainnya dalam hal anggaran EKTP.
Nggak benar juga.
Dan kini sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Sudah ada Miladia Rahma.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Bisa Anda update seperti apa perkembangan terkini dari jalannya sidang hari ini?
Hera, betul sekali.
Hari ini adalah sidang ke-11 kasus dugaan mega korupsi EKTP untuk tahun anggaran 2019.
Tadi memang sudah disampaikan di awal.
Hari ini pada sidang ke-11 ada 6 orang saksi yang hadir.
Namun saat ini yang masih berlangsung hingga detik ini adalah tiga orang saksi.
Majelis hakim masih mendengarkan tiga orang saksi.
Yakni Johannes Tanjaya yang merupakan Direktur Perusahaan IT PT Java Trade Utama.
Kemudian Jimmy Iskandar yang merupakan bawahannya.
Dan yang terakhir adalah Derajat Wisnu yang merupakan Ketua Pengadaan Barang dan Jasa Kemendagri.
Tadi yang seperti sudah disinggung bahwa betul.
Dalam keterangan yang kemudian dihadirkan.
Dibuka persidangan.
Sebesar 5,9 triliun rupiah yang mengalir kepada anggota Dewan Setia Novanto.
Ini yang kemudian tadi sudah ditegaskan oleh Johannes yang merupakan direktur perusahaan IT Java Trade Utama.
Selain itu, Johannes juga sempat menyampaikan beberapa hal.
Di antaranya yang pertama adalah bahwa tim Fatmawati.
Yang kemudian merupakan digagas oleh Andi Narogong ini.
Memang pada awalnya bertemu pada bulan Mei sekitar tahun 2000.
Jauh memang sebelum pembahasan tentang adanya proyek ektp ini.
Kemudian muncul begitu.
Nah, pada saat pembahasan tim Fatmawati ini ada sekitar 7 orang.
Yang kemudian berkumpul.
Di antaranya adalah Irman dari Kemendagri.
Kemudian ada Johannes sendiri.
Ada Andi Narogong yang saat ini juga menjadi tersangka.
Kemudian ada Husni Fahmi dan juga Sugiharto.
Dalam kesempatan ini.
Tadi juga setelah mendengarkan keterangan.
Johannes juga sempat menyatakan bahwa selama satu tahun lamanya.
Andi Narogong juga sempat memberikan gaji sebesar 5 juta.
Paling tidak minimal 5 juta rupiah.
Kepada masing-masing anggota tim Fatmawati.
Selain itu juga yang menarik, Hera,
Meskipun tadi sempat digali betul oleh tim penasehat hukum.
Atau kuasa hukum dari terdakwa Irman dan juga Sugiharto.
Yang kemudian menggali betul atas keterangan dari Yohanes.
Apakah dalam prosesnya Andi sempat berbincang soal bagi-bagi uang?
Begitu dalam kesempatan ini.
Atau dalam keterangannya di muka persidangan.
Johannes menyatakan tidak ada pembicaraan soal bagi-bagi uang.
Karena memang kapasitas dari Johannes ini.
Sebagai perusahaan penyedia teknologi informasi.
Yang hanya membahas soal teknis perangkat keras.
Begitu yang kemudian akan dilakukan dalam proses lelang.
Yang kemudian pada akhirnya dimenangkan oleh tiga konsorsium.
Yang juga dibentuk sendiri oleh Andi Narogong.
Nah, yang menarik meskipun kemudian tidak ada pembicaraan soal bagi-bagi uang.
Tadi juga disampaikan ada penggajian sebesar 5 juta rupiah.
Yang kemudian diterima selama kurun waktu satu tahun terakhir.
Johannes juga sempat menyampaikan.
Ia sempat menerima sebuah mobil dari Andi Narogong.
Itu yang tadi sempat disampaikan.
Namun memang oleh penasihat hukum.
Tidak kemudian digali mobilnya jenis apa.
Apakah ada pembicaraan mobil ini merupakan bagian dari proyek EKTP?
Masih belum digali karena memang proses apa namanya.
Bisa dikatakan keterangan ini.
Penggalian keterangan ini juga masih terus dilakukan.
Hera, yang juga menarik bahwa pada proses lelang ini.
Yang kemudian dimenangkan oleh tiga konsorsium.
Yakni PNRI, Percetakan Negara Republik Indonesia.
Kemudian PT Murakabi Sejahtera dan juga PT Astra Grafia.
Johannes juga menyatakan ada upaya atau pengarahan dari Irman.
Untuk kemudian memenangkan tiga konsorsium ini begitu.
Di sisi lain juga yang tadi menarik.
Johannes juga sempat.
Menyatakan bahwa dalam pembentukan tim Fatmawati ini.
Dia juga sempat merasakan adanya keganjalan.
Karena dia merasa dipaksakan begitu untuk bisa bekerja sama dengan tiga konsorsium yang lain.
Sementara dia merasakan bahwa tidak ada kecocokan yang bisa dibangun antara tiga konsorsium ini.
Jadi memang betul-betul bisa terlihat dari kemudian yang bisa saya baca dari jalannya persidangan kali ini.
Andi Narogong betul-betul menjadi pemeran sentral ya.
Yang kemudian menggait masing-masing oknum ini.
Masing-masing saksi ini.
Dalam tim Fatmawati.
Dan kemudian mengarahkan begitu.
Irman dan juga Andi Narogong mengarahkan.
Ke mana atau apa yang harus dilakukan?
Dan kita tahu bahwa setelah dari kita melihat dari kesaksian-kesaksian sebelumnya.
Kita tahu banyak kemudian keterangan yang mengatakan sebenarnya proyek EKTP ini bisa menjadi bancakan dari dua partai besar begitu.
Setia Novanto yang merupakan ketua fraksi Partai Golkar.
Kemudian juga Anas Urbaningrum.
Menjadi ketua fraksi Partai.
Nah, kita masih akan terus melihat seperti apa.
Apakah ada fakta-fakta baru yang kemudian akan muncul?
Yang kemudian akan membuat persidangan ini menjadi lebih menarik?
Miladia Rahma, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan untuk CNN Indonesia Business.
Sore hari ini.